Buat apa ya?
Pak, saya udah berhasil rekamin suaranya Rina.
Mana? Boleh saya dengar?
Kalau itu adalah terakhir kalinya dia mau ketemu sama Elsa, Pa.
Elsa benar-benar hancur sekali, Pak.
Dia kerjaannya melamun terus.
Makan gak mau.
Sampai dia sering sekali sebut-sebut nama Nino.
Aku jadi khawatir sama kesehatannya Elsa.
Papa baru hari ini masuk lagi kerja di Coffee City.
Gak enak kalau hari ini Papa izin lagi, Ma.
Gimana kalau besok aja ya, Papa ke sana.
Papa akan coba kasih masukan ke Elsa ya, Ma.
Ya udah, sampai ketemu besok ya, Ma.
Papa kangen sama mama juga.
Assalamualaikum.
Kamar.
Sini sayang, duduk sini, sini, sini.
Udah selesai kan sekolahnya?
Kita tunggu Om Randy dulu ya.
Soalnya kan Om Randy mau jemput kita.
Tante kan yang waktu itu sama Om Randy ya?
Ih, kok masih inget? Pinter banget.
Mohon maaf nih sebelumnya.
Mbak ini ada keperluan apa ya sama Rena ya?
Kalau mbaknya mau pergi ajak Rena gitu.
Enggak.
Tadi kebetulan saya lewat sini.
Terus ya udah sengaja mampir ke sini.
Reina, Tante boleh duduk gak?
udah makan belum
Oh, terus tadi di kelas belajar apa?
Belajar Lego baru, Tante.
Mau nyanyi nggak?
Ya ampun, pinter banget sih kamu.
Makasih ya udah nyanyiin buat tante.
Ya udah deh kalau gitu.
Tante mau pergi dulu.
Nanti lain kali kalau tante main lagi boleh ya?
Aneh banget tuh orang.
Mampir ke sini cuma buat denger Rena nyanyi.
Bagus deh, semua udah kerekam.
Buat apa Pak Nino mau dengerin suara?
Gue masih gagal paham.
Di sini juga.
Saya mau jemput Rena.
Kamu kenapa di sini?
Abis ketemu sama Reina juga.
Pak Nino suruh saya untuk.
Rekam suara Reina.
Nunggu di taksi.
Mas Randy tuh sukanya makan apa sih?
Enggak usah.
Gak usah repot-repot.
Eh, enggak repot sama sekali.
Yaudah mas, kalau gitu.
Saya duluan ya.
Pak Nino minta direkamin suara Reina.
Buat apa ya?
Saya coba tanya ke Pak Al deh nanti.
Udah makan belum? Udah. Makan apa? Makan nasi goreng.
bunga saya denger
ini saya putar dulu
udah makan belum

Lagu apa?
Mau nyanyi nggak?
Andai saja dulu.
Papa lebih percaya dengan ucapan mama kamu.
Dan andai saja dulu.
Papa ambil kamu dari penjara.
Kamu pasti akan hidup bersama papa sekarang.
Pak Nino kok segitunya ya dengerin suara Reina.
Terima kasih ya kamu sudah rekamin suara Rena.
Kayak sayang sama anak sendiri.
Anak sendiri.
Ya udah nanti rekamannya saya kirim ke Bapak.
Mas, kita lanjut jalan aja ya.
Saya mau infokan ke kalian.
Kalau jadwal PKL kalian sudah keluar.
Kalian akan PKL di PT Aldebaran Sejahtera.
Kerjakan dengan baik ya.
Iya pak, iya pak.
Makasih ya, Pak. Makasih, Pak.
Kalau gitu saya duluan.
Itu kan perusahaan yang bonafit kan?
Aldebaran itu bukan nama suaminya Bu Andin ya?
Jadwal PKL kita kan udah keluar.
Udah yuk, katanya mau nongkrong.
Sus, itu kok bodyguardnya Rena nggak ikut ke sekolah tadi? Oh iya, Pak Bos yang suruh mereka jaga di.
Rumah. Soalnya tadi pagi Bu Bos hampir celaka gitu deh. Kayaknya Pak Bos curiga deh. Kayak ada orang yang
Sengaja ngelakuin gitu. Makanya bodyguardnya suruh jaga di rumah deh. Pak Randy, makasih ya udah anterin.
Kita pulang. Sama-sama. Kita masuk dulu yuk. Yuk. Bilang makasih sekali lagi. Terima kasih. Sama-sama. Dadah Rena. Dadah.
Permisi, Pak. Mari. Yuk, aduh.
Mau ngucapin selamat atas hubungan Pak Randy dengan Mbak yang cantik kemarin.
Uya doain semoga kapalnya cepat belayar. Berlayar? Iya, belayar mengarungi bahtera rumah tangga. Amin.
Yaudah dah kalau begitu Uya buka gerbang dulu ya. Ya kenapa?
Jadi Nino minta Catherine untuk merekam suara Rena.
Betul, Pak. Tadi Catherine yang bilang.
Terus apa Nino ketemu sama Rena? Ah, enggak. Cuma Catherine yang nemuin Reina, Pak.
Apa ini akan jadi masalah ke depannya setelah Nino tahu identitas Reina ya?
Apa Nino bisa dipercaya untuk menepati janjinya? Atau dia malah akan kembali melanggar?